Ah, ini dia. Dengar-dengar kan cincin ini mahal banget. Untung ketemu.
Aku menunggu batu itu.
Batu itu dan kamu jadi milikku.
Aku bukan milik siapa-siapa.
Kamu sudah bosan hidup.
Rafa, kamu itu baru denger cerita aja udah ketakutan.
Iya, katanya mau belajar berani.
Rafa nggak takut.
Ngeles doang kali kayak tukang ojek.
Kali dapet cerita itu dari mana?
Kejadian beneran ya, Kak?
Namanya juga cerita, Rafa.
Nggak tahu bener apa bukan.
Kakak taunya dari cerita Pak Marmo.
Yang penjual batu.
Emang kenapa, Rafa?
Kamu mau cari jin batu akik itu?
Ngeledekin aku mulu.
Dilihat perhiasan teh meni cantik-cantik.
Tenang aja, saya diskon.
Ya ampun, bagus-bagus semua, lihat.
Ini mah gelangna meni mencrang.
Ada di laut dong saya, Bu.
Sok atuh, Bu.
Kalau saya mah enggak ah.
Neng Siti soalnya lagi banyak keperluannya.
Nggak punya duit.
Tenang aja ibu, nggak usah khawatir, bisa dicicil.
Mau 3 bulan apa 6 bulan?
Waduh, kalau bisa dicicil saya mau.
Buat investasi biarin kecil-kecil juga ya.
Buat investasi.
Iya bener, saya juga pengen ikutan.
Ah, kalau buat investasi mah lumayan ya.
Buat nanti kan Bu Endang ya.
Aduh, gimana sih kalau buat investasi ngapain nyicil ya enggak?
Harusnya biar cantik kayak gini bayarnya cash.
Udah waktunya investasi, nggak apa-apa kecil-kecil juga.
Betul, nggak apa-apa.
Zara udah ditagihin SPP.
Jangan lupa ya.
Zara kan udah nunggak 2 bulan.
Aduh, eh Zara, Zara kan.
Kamu tidur ngelindur.
Jadi gimana, Bu Messi? Jadi ngambil cash?
Kecil-kecil ya.
Habis kalau belinya cash, ntar pas dipakai bunyi SPP SPP SPP SPP.
Aku. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalau main bola itu jangan sampai ke jalan loh.
Tadi kita nggak sengaja.
Ya tuh tolong bantuin ini.
Makanya kalau main tuh jangan sampai ke jalan lu.
Tadi kita main bolanya nggak sengaja.
Tendangannya melesat.
Tolong ambilin batu akik bapak di sana tuh.
Ke mana ya batunya?
Tadi kata om itu ini.
Ah, ini dia.
Denger-denger kan cincin ini mahal banget.
Tadi Rafa lihat hantu jin di situ.
Rafa, kamu kenapa sih? Batagornya dapat.
Mana? Coba tunjukkan kakak.
Rafa tenang aja kan ada kakak.
Yaudah, ditunjukin tempatnya.
Tadi di sini, Kak.
Rafa, kamu salah lihat kali.
Adik kamu nggak bohong, Li.
Mungkin yang dilihat Rafa itu jin penunggu batu akik ini.
Batu akik ada penunggunya, Pak.
Mungkin yang dilihat Rafa tadi orang gila yang belum mandi.
Beneran, Kak, pasti yang Rafa lihat itu benar.
Udah, Rafa.
Nggak usah dibahas lagi.
Yang penting beri cincinnya Bapak.
Udah komplit kan?
Sudah komplit semua.
Kalau gitu Bapak balik dulu ya.
Waduh, gelang baru nih kayaknya rencem gitu ya.
Udah lama, Pak Rete.
Kira-kira 2 jam lah.
Ya tuh Pak Rete nih.
Pak Rete, gelang saya teh boleh nyicil ngambil dari positi.
Makanya Bu Ranti kalau ke toko perhiasan itu ajak-ajak saya.
Pak Rete mau beliin?
Sama aja, ngapain so tau.
Lihat Pak RT, lihat Cakep ya. Pak RT.
Ini Pak RT, ada akik baru nih Pak RT.
Bisa dilihat-lihat dulu, Pak RT.
Buat cewek juga ada kok, Bu Ranti.
Pokoknya cocok tenan.
Kalau Bu Ranti yang pakai.
Kalau cantik manis mah emang saya takdir.
Tapi kalau batu gituan saya emang gak doyan, Mas.
Gimana tuh Bu Ranti ini?
Akik Bacan sudah terkenal sampai mancanegara.
Bisa mendatangkan rezeki.
Waduh, kayak mesin ATM.
Mau dong saya kalau kayak gitu mah bisa ngedatengin rezeki.
Berapa ini harganya?
Ngedatengin rezeki itu berdoa, usaha.
Baru datang rezekinya, bukan minta sama batu.
Ini juga usaha.
Sabaraha nu kieu? 2.
Juta, Pak RT.
Jadah teuing batu kieu.
Bolo 2 juta mah tuh.
Hei, yang murah mah batu ginjal, Pak Rete.
Batu kayak gini 2 juta.
Eh, Mas Marmo, jangan lupa ya.
Saya ini RT loh, jenderal di kampung sini.
Perizinan, dagang, KTP, semua tantangan saya.
Mau nggak boleh dagang sini lagi? Mau?
tuhan yang maha
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.